Kita gagal gara-gara hantu panti itu. Maaf ya, Dam. Oh iya, selamat ulang.
Tahun, Dam. Meskipun telat. Ya kadang selamat ulang tahun. Iya, Dam, selamat ulang tahun ya. Iya. Iya, Dam, selamat ulang tahun ya. Iya, happy birthday.
Ayo Pak Rete buruan.
Pak RT jangan dorong-dorong saya tuh. Ya.
Waduh, Pak Rete.
Mentok, gak ada jalan lain.
Gimana dong Pak RT?
Pak RT kenapa ada di belakang saya sih?
Harusnya Pak Rete tuh nungguin saya di depan atuh.
Saya melindungi dari belakang bisa ada.
Belakang nggak ada apa. Ah, nyamperin.
Ada juga Anda yang mengganggu kita kita.
Aduh, saya janji.
Tidak akan jadi merenovasi rumah itu.
Eh, udah mendingan ya.
Ibu hantu pergi aja.
mukanya hitam banget lagi
Kau adalah pengganggu.
Kok pintunya adu-aduan Pak RT? Iya.
Mami, Mami, itu hantu bohongan.
Coba perlihatkan wajah kamu.
Benar ini mah orang. Tuh.
Ini juga tempelan.
Aduh, pakai double.
Cemong kan ah.
Saya tahu orang ini.
Ibu ini yang suka mengemis kan?
Di depan sawah, di depan rumah saya kan?
Bu Murni, Pak.
Kepanjangannya susu murni.
Uyuhan udah jadi yogurt.
Ih, itu maksudnya.
Maksud ibu apa melakukan semua ini?
Ibu, sekarang juga ibu ceritain ya.
Kenapa ibu harus jadi hantu dan menakut-nakuti kita semua?
Kok Ali bisa tahu kalau ini bukan hantu asli?
Tapi ibu-ibu pengemis.
Tahu dari mana, Ali?
Banyak ini hitam-hitam kecil-kecil.
Tenang aja ya.
Sebenarnya anak-anaknya Bu Murni yang menyamar jadi hantu gosong.
Ya, Om RT.
Iya, bener banget tuh.
Kok kalian bisa nemuin mereka sih?
Kita dikejar-kejar sama mereka, Mi.
Terus tiba-tiba mereka tabrakan.
Jadi ketahuan deh kalau mereka itu hantu KW.
Terus pas mereka tabrakan, pas dia jatuh, dia bilang aduh.
Ibu pemulung.
Yang waktu itu aku temuin kan?
Terus kenapa ibu tega melakukan semua ini, Bu Murni?
Jadi begini ceritanya, Pak. Kalian tuh nanti makan bertiga ya. Jangan sampai rebutan.
Saya sebagai pemulung yang gak punya rumah.
saya dan anak anaknya
Saya dan anak-anak selalu tinggal di rumah kosong itu sebelumnya.
Kami gelandangan dan tinggal berpindah-pindah setelah di rumah itu.
Kami merasa nyaman dan aman.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah berkat saya mendapatkan rezeki nomplok tanpa diduga-duga.
Baru saja saya mendapatkan uang yang banyak sekali.
Saya berniat untuk bisa merenovasi rumah panti asuhan ini yang dulu pernah aktif.
Bu, kalau rumah ini dipugar, kita harus tinggal di mana lagi, Bu?
Iya, Bu. Kalau kita nggak tinggal di sini, kita tinggal di mana lagi, Bu?
Iya, Bu, kita udah capek tidur di jalanan terus.
Ibu gak tahu mau tinggal di mana.
Waktu dengar Pak RT mau membuka rumah itu dan dijadikan panti.
Jangankan kontrak rumah.
Buat makan sehari-hari aja kami kesusahan.
Hasil mulung gak bakal seberapa.
Bagus itu pada kumpul.
Lah ya kita dari Trio Hansip Dagdikdor mau bekerja sama untuk beresin rumah yang luar biasa banget berantakannya.
Sepertinya ini kita mesti cat ulang.
Kalian siap nggak buat bantuin? Eh?
Ya wes yo, kita berangkat.
Ya udah, sekarang mendingan kalian kerjain yang lainnya, ya.
Kita kan suruh ngecat.
Ntar juga dimodalin sama Pak RT, tenang aja.
Kalau bisa bos kurangin makan garam.
Loh, emang kenapa?
Darah tinggi kayaknya.
Hah, semprul kamu.
Aku punya mainan baru loh.
Itu bukan waktunya buat paham.
sekarang waktunya buat pamer mainan
Sekarang waktunya buat kerja.
Melihat anak-anak itu ketakutan, saya dan anak-anak malah punya ide.
Saya mau memanfaatkan latar belakang terbakarnya rumah panti asuhan itu.
Dan menjadi hantu kosong korban kebakaran.
Bu, kenapa kita harus dandan kayak hantu sih, Bu?
Kita harus nakut-nakutin warga Bumisari supaya mereka menganggap rumah ini angker.
Jadi rumah ini gak bakalan dipugar.
Bisa tinggal di sini ya, Bu?
Kita kan udah tahu seluk beluk rumah ini.
Pokoknya kita teror mereka ya.
Terus kalian tetap ada di loteng, ya.
Karena ibu akan takut-takutin yang dewasa dan kalian takut-takutin yang kecil, ya.
Ibu Murni tega sekali ya meneror di kampung kita ini.
Gara-gara ulah Ibu Murni, satu kampung ini heboh, ketakutan, tidak nyaman.
Habis kesel saya, anak-anak kecil nggak tahu apa-apa.
Disiksain kan.
Batinnya disiksa, kasihan.
Bu, saya itu memang salah.
Saya melakukan semua ini demi anak anak saya, Bu.
Tapi untuk sekarang ini saya pasrah, Pak.
Saya siap menerima hukuman apa pun, Pak.
Hidup udah susah.
Saya cuma bisa pengen hidup bareng sama anak-anak saja, Pak.
Rumah itu juga kan bukan punya Bu Murni.
Bu Murni gak punya hak apa apa sama rumah itu.
Rumah kosong itu juga bukan milik saya.
Ah, Bu Ranti.
Ini biang keroknya anak saya disekap di rumah dia.
Sampai anak saya kayak begini nih.
Gak mau makan.
Kan jadi kurus nanti.
Ah, udah, Bu Endang.
Yang penting kan sekarang Adamnya juga udah baik-baik aja.
Makin padet, bantet, bulet.
Yang penting Bu Murni juga udah minta maaf.
Anak-anak, nanti kalian makan dulu ya.
Ibu baik banget, Bu.
Makasih banyak ya, Bu.
Saya ngerti kok apa yang Bu Murni rasain.
Saya juga kan harus ngidupin anak anak saya sendirian.
Sebagai ibu pasti kita teh pengen ngelindungin anak-anak.
Pengen bikin anak-anak bahagia, ya kan?
Ya udah, mendingan sekarang kita pada pulang aja yuk.
Bu Murni, nanti saya anterin makanan ya buat Bu Murni sama anak anak.
Jangan diulang, Bu, ya.
Maksudnya jangan diulang itu mukanya dihitam-hitamin.
Kulitnya begitu aslinya.
Aslinya nggak hitam dia.
Adam, kita udah takut banget kehilangan kamu.
Aku sih kesel banget sama kalian.
Kok kalian pada cuekin aku sih?
Maaf ya Kak Adam, kita sengaja bikin begitu kan, itu kan kejutan buat Kak Adam.
Kan itu kan ulang tahunnya Kak Adam juga.
Aku dapat kejutan.
Oh iya, selamat ulang tahun, Dam. Meskipun telat.
Ya kadang selamat ulang tahun.
Idam, selamat ulang tahun ya.
Iya, Adam, selamat ulang tahun ya.
Makasih ya teman-teman.
Kamu maafin kita semua kan, Jel?
Tapi kuenya masih ada kan?
Adam pikirnya makan terus.
Ada mah mikirinnya kue mulu.
Tapi itu sih yang kita kangen dari Adam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah datang ke sini.
Sengaja kami undang semuanya datang ke sini.
Panti ini setelah dipugar.
Dan alhamdulillah juga.
Saya sudah putuskan.
Untuk menjadi kepala panti asuhan di sini.
Juga akan diperbantukan oleh.
Panti asuhan ini bisa berjalan dengan apa adanya.
Dan juga dibantu oleh para.
Masyarakat yang ada di sini, boleh ya?
Terima kasih banyak, Pak RT.
Yang sudah kasih kepercayaan sama saya.
Iya, sama-sama Bu Murni.
Tapi kerjaan kita belum selesai loh.
Kita harus bantuin Bu Murni.
Beres-beres rumah ini.
Tapi setelah ulang tahun Adam selesai.
Ulang tahun aku udah lewat.
Ulang tahun Adam.
Udah lewat, Bu Messi.
Perayaan ulang tahun Adam.
Ulang tahun kami ucapkan. Oba. Tiup lilinnya.
Aduh.
Ini.
aku aku aku